Saudara, membantah akan maju sebagai calon gubernur Jakarta dalam pilkada mendatang.
Menurut Anies, ada upaya membesar-besarkan pembicaraan soal pilkada.
Untuk menggeser Pilpres 2024.
Anies tegaskan tetap fokus menunggu hasil pemilu presiden.
Anies bilang juga tak ingin soal pilkada menggeser pembicaraan.
Tentang sengkarutnya pelaksanaan Pilpres 2024.
Anies menyebut tak akan maju sebagai calon gubernur di Pilkada Jakarta mendatang. Akan maju pilgub lagi atau gimana, Pak? Untuk DKI, Pak? Tidak, Tidak. Jadi karena itu saya bilang.
Jadi saya ingin sampaikan kepada semuanya bahwa saya akan terus konsentrasi dalam Pilpres ini.
Bahkan kita nanti akan lihat hasilnya.
Dari hasilnya kita akan tentukan langkah-langkah kita.